Kecelakaan tunggal dialami seorang wisatawan perempuan asal Rusia bernama Maria Kustenko yang
Tewas di dasar jurang sedalam 30 meter Sabtu siang. Korban berusia 24 tahun ini diketahui tengah
Belajar mengendari sepeda motor bersama seorang teman prianya. Peristiwa terjadi di tengah perayaan.
Hari Raya Kuningan di lingkungan Junjungan, Kelurahan Ubud, Bali. Medan yang cukup sulit.
Dan terjal membuat proses evakuasi berjalan sulit. Petugas yang dibantu warga berhasil.
Mengevakuasi jenazah korban dan langsung dibawa ke rumah sakit terdekat. Hingga Sabtu sore,
Jenazah masih disemayamkan di kamar jenazah Ari Canti Ubud sambil menunggu keputusan.
Pihak keluarga terkait rencana pemulangan korban.